Innalillahi. Kenapa bisa terjadi?
Apa yang harus aku katakan pada Kanda Prabu?
Kami mengaturkan permintaan maaf.
Karena kami lengah menjaga Nimas Ratu Subang Larang.
Sudah berusaha mengejar Ratu Siluman Buaya Putih.
Yang berani-berani mengacau di wilayah kami.
Aku bersama dua temanku sedang melakukan perjalanan.
Tapi tiba-tiba di sini kami diserang oleh harimau.
Aku terpaksa melawan.
Tapi aku tidak.
Bermaksud untuk menebar permusuhan.
Kami akan memaafkanmu.
Tapi dengan satu syarat.
Asal kau sanggup mengalahkan kami.
Tapi kalau tidak, kau akan mendapatkan hukuman yang sangat berat.
Karena kau sudah membuat kegaduhan di wilayah kami.
Jika memang tidak ada lagi jalan lain.
Untuk menyelesaikan masalah.
Aku terpaksa menerima tawaran kalian.
Raka, sebenarnya aku tidak menyukai dia di sini.
Simpan dulu rasa tidak sukamu.
Kita harus berpura ramah kepada orang itu.
kepada orang itu
Selamat datang di Pajajaran.
Selamat datang di istanaku.
Selamat datang, Yunda Ambedkasi.
Apa yang membawamu datang ke istana Pajajaran?
Aku mendapat amanat dari Kanda Prabu Siliwangi.
Untuk menjaga Nyimas Subanglarang yang sedang sakit.
Apakah kau sudah jadi raja sekarang?
Kau bisa melihatnya dari mahkota yang kukenakan.
Tapi aku tetap bundamu.
Kenapa Nanda Prabu tidak memberi hormat padaku?
Aku adalah seorang raja di istana ini.
Tidak ada kedudukan yang lebih tinggi dariku.
Dan juga tidak ada keharusan untuk aku memberi hormat kepada siapa pun.
Termasuk Ibunda Ratu.
aku terima hormat
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku
Aku
Ah!
aku akan menang
Aku.
Aku terima hormatmu.
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
aku akan menang
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
Aku.
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
aku akan menang
Aku
Aku.
aku akan menang
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku.
Aku
Aku
Kau
aku akan menang
Aku akan menang.
Aku.
Aku
aku akan menang
Aku
aku akan menang
Aku
Aku akan menang.
Aku
Aku
Aku
Ke mana mereka?
Aku yakin.
Pertarungan ini.
Belum selesai.
Aku.
Kau.
aku akan menang
Aku
Aku
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Aku
Aku
Nyimas Ratu Subanglarang.
Diculik oleh Ratu Buaya Putih.
Kenapa bisa terjadi?
Apa yang harus aku katakan pada Kanda Prabu?
Kami mengaturkan permintaan maaf.
Karena kami lengah menjaga Nimas Ratu Subang Larang.
Aku dan Syekh Guru.
Sudah berusaha mengejar.
Ratu Siluman Buaya Putih.
Namun sampai saat ini.
Kita belum bisa menemukan keberadaannya.
Karena tertutupi oleh Raja Goib.
Maafkan aku datang terlambat.
mohon maafkan aku datang terlambat
Betapa sedihnya Kanda Prabu kalau mendengar berita ini.
Dinda Subanglarang harus segera ditemukan.
Dan dibawa pulang ke istana.
Sendika, Nyimas Ratu.
Kalau manusia biasa, pasti dia sudah mati. Kau benar. Kita.
Ibu, apakah Paman Prabu akan celaka?
Ibu tidak tahu, Nak, dia selamat atau tidak.
Tapi sebaiknya kita susul dia dan menolongnya.
Gusti Prabu memang benar-benar hebat.
Sebaiknya kita hentikan pertarungan ini.
Aku tidak bermaksud mengganggu wilayah kalian.
Sudah jelas-jelas kau membuat keributan di hutan ini.
Jika telah terjadi sesuatu hal buruk pada ibundaku.
Aku tidak akan pernah memaafkan kalian semua.
jangan lupa untuk berlangganan
Mampu berbicara.